Satu persatu warga di Kabupaten Tanjab Barat, Jambi yang kini sedang menjalani isolasi mandiri karena terkonfirmasi COVID-19 mendapatkan kiriman bantuan sembako dan sayuran hidroponik segar dari petugas dibantu warga dan mahasiswa. Sembako dan sayuran ini diberikan guna membantu mempercepat proses penyembuhan sekaligus memastikan ketahanan pangan pasien. 19 orang warga di wilayah ini terkonfirmasi.
Terkonfirmasi positif COVID-19. Mereka terpaksa isolasi mandiri di rumah karena ruang isolasi di rumah sakit penuh. Mudah-mudahan dengan bantuan ini, teman-teman kita yang masih menjalani isolasi mandiri dan terkena COVID.
Mereka semangat untuk tetap sehat, ketahanan gizinya terjaga dengan sayur-sayuran yang tentunya ini semua salah satu untuk meningkatkan imun tubuh mereka.
Hingga saat ini sudah sebanyak 116 orang terkonfirmasi positif COVID-19.
Dan 694 orang dalam pemantauan di Kabupaten Tanjab Barat, Jambi.
Dua di antaranya meninggal dunia.
Satgas Penanganan COVID-19 tengah menyiapkan tempat ruang isolasi tambahan agar tidak lagi melakukan isolasi mandiri di rumah.
Arven Kennedy, Kota Jambi, Jambi.